Bagi warga ibu kota, kemacetan lalu lintas seakan sudah menjadi makanan sehari-hari.
Bahkan TomTom Traffic Index pada 2022 merilis hasil riset.
Dari 389 kota di 6 negara.
Jakarta menempati posisi ke-29 sebagai kota termacet di dunia.
Pengendara kendaraan bermotor di Jakarta bisa menghabiskan waktu 106 jam.
Atau 4 hari lebih dalam satu tahun di dalam kemacetan lalu lintas pada jam sibuk.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengidentifikasi
Salah satu sumber kemacetan adalah putaran balik atau U-turn.
Kemacetan terjadi lantaran adanya kendaraan yang bermanuver di putaran balik.
Pada tahun 2023, secara bertahap, Pemprov DKI Jakarta berencana menutup secara permanen
Titik putaran balik di berbagai ruas jalan di ibu kota.
Tetapi, rencana Dinas Perhubungan DKI Jakarta menutup U-turn tidak serta-merta berjalan mulus.
Kamis 30 Maret 2023, penutupan jalur putar arah di Jalan Antasari, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Berakhir dengan keributan.
Warga yang tinggal di Jalan Haji Naim 2 dan Haji Naim 3.
Menuding tidak ada sosialisasi dari Dinas Perhubungan.
Warga sempat membongkar pagar pembatas yang dipasang petugas.
Warga berdalih akses yang ditutup adalah akses menuju masjid.
Di sisi lain, petugas Dinas Perhubungan mengklaim.
Sosialisasi sudah dilakukan sejak Januari lalu.
Selain penolakan, uji coba penutupan putaran balik pun
Sempat menambah parah kemacetan di sejumlah titik ruas jalan.
Celah inilah yang dimanfaatkan pengatur lalu lintas tidak resmi.
Untuk meraup rupiah.
Ya, menarik ya, meskipun menjadi titik kemacetan,
Tapi kemungkinan besar Anda tidak akan menemukan polisi yang berjaga di sini.
Melainkan orang-orang yang disebut sebagai Pak Ogah atau polisi cepek.
Lalu seperti apa sosok Pak Ogah sang pengatur lalu lintas?
Salah satu pengatur lalu lintas tidak resmi adalah Ami Geboy.
Sudah 3 tahun lamanya perempuan 54 tahun ini.
Bekerja mengatur lalu lintas.
Di putaran balik Kompleks Brimob Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Bersama sejumlah temannya, Ami Geboy mengaku
Tidak pernah meminta upah saat membantu pengendara putar arah.
Tapi biasanya ibu kalau sekali jaga.
Selama 1 jam dapat berapa biasanya?
Kamu dibombong ya 100, 150.
Terus ganti, nanti ganti lagi.
Kasian kan anak-anak yang orang punya keperluan ya.
Ya, kita harus sabar.
Mengatur mobilnya kan di sini diuji kita, diuji.
Kalau nggak sabar-sabar berkelahi.
Kan motor ada yang ngebut.
Saya juga pernah ketabrak.
Orang kan nggak sabar dia buru-buru gini ya.
Resikonya begini pulang. Tahun 2017.
Polda Metro Jaya sempat menggulirkan program Supeltas.
Atau sukarelawan pengatur lalu lintas.
Dalam program Supeltas, pengatur lalu lintas tidak resmi direkrut polisi.
Untuk ikut mengatur lalu lintas mengurai kemacetan.
Saat itu, selain pelatihan dan atribut, polisi pun menjanjikan gaji.
Sehingga Supeltas dilarang menerima upah dari pengendara.
Tetapi program Supeltas kandas lantaran terbentur aturan soal penggajian.
Meski begitu, Ditlantas Polda Metro Jaya meminta para pengatur lalu lintas tidak resmi.
Yang banyak beroperasi di U-turn.
Untuk tidak memaksa meminta uang kepada pengendara.
Tidak ada, kami tidak ada apa pengkajian itu.
Tapi kami membina dalam artian mengasih pemahaman.
Pengertian pekerjaan dilakukan mereka adalah sukarela.
Kita juga mengharapkan mereka tidak ada memaksa pengguna jalan.
Untuk mengasih sesuatu kepada mereka.
Tapi kalau ada itu mereka apa istilahnya timbal balik yang mereka apa secara kesadaran sendiri.
Alhasil U-turn seakan dikuasai para pengatur lalu lintas tidak resmi.
Mereka akhirnya jadi sasaran razia Satpol PP.
Seperti di daerah Pulo Gadung, Jakarta Timur pada Selasa siang 29 Maret.
Lantas, apa kata pengguna jalan tentang para pengatur lalu lintas tidak resmi ini?
Kalau nggak ada mereka ya saling berebutan jalan.
Tinggal kitanya aja mau pengertian atau enggak gitu.
mau saling kalah atau tidak seperti itu
jadi ngaruh gitu ya
ngaruh pak sangat ngaruh

ngebantu sih pak ngebantu
Ngaruh, sangat ngaruh. Kalau lagi suasana ya padat kayak gini, kalau menurut saya gitu ya.
Ngebantu sih, Pak, ngebantu.
Banget pastinya.
Soalnya kan kita tahu sendiri pengendara di Jakarta kesabarannya ya.
Kalau khususnya kayak kita pengendara mobil gini.
Untuk kayak muter balik atau nyebrang kan susah juga ya.
Kalau dengan adanya mereka juga pun dibantu gitu sebenarnya.
Menurut Haris Muhammadun, Ketua Dewan Transportasi Kota Jakarta,
Polisi lalu lintas seharusnya bersiaga di simpul-simpul kemacetan agar lalu lintas lancar.
Bukannya pengatur lalu lintas tidak resmi.
Nah, memang kalau itu dijaga oleh.
Mohon maaf petugas ilegal atau Pak Ogah atau polisi sepek gitu ya.
Itu kan dia pasti memprioritaskan yang bayar.
Sementara dia tidak melihat bahwa prioritas itu kan sebetulnya diberikan kepada lalu lintas yang memang menerus kan begitu.
Nah, mestinya itu dijaga oleh polisi.
Sebagai aparat penegak hukum tentunya mestinya itu dijaga oleh kepolisian.
Aris pun menyebut pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan kepolisian juga harus fokus pada pengelolaan lalu lintas.
Agar masalah klasik ibu kota, yaitu kemacetan, bisa teratasi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.